Soal cinta itu bisa berlanjut nanti datang sendiri. Yang penting sekarang lo kawin. Titik.
Ya udah. Terserah deh kalau Umi sama Abah terus-terusan maksa. Kalau kayak gini terus Abah.
Mendingan Rum pergi aja dari rumah ini. Rum mau tinggal aja di rumahnya Ki Daud.
Pelet bisa masuk-masuk ini nggak manjur, nggak manjur. Nggak tahu.
Tumben diam aja.
Sepertinya ada masalah penting ya. Ya Allah, gimana Rum harus ngomongnya ya? Apa Bang Robi
Bakalan percaya sama omongan Rum. Gimana kalau Bang Robi jadi marah sama Rum gara-gara kelakuannya?
Umi sama Abah.
Katanya waktu ditelepon ngomong sesuatu.
Kamu ada masalah?
Rum bingung, Bang. Rum juga nggak tahu harus mulainya dari mana. Karena Rum takut kalau Rum ngomong,
Robi? Enggak sih. Abang tahu. Bang Robi udah tahu. Iya. Abang juga punya perasaan yang sama.
Bang Robi juga berat untuk ngomongnya.
Ini baru saja ngegombalin.
Jadi Bang Robi bohong dong. Gimana sih, nyebelin banget deh.
Rum kan serius, Bang. Saya sangat senang kalau Pak Haji mau datang hari ini. Oh, nggak masalah.
Kita tidak ada acara hari ini. Baik, saya tunggu. Waalaikumsalam. Siapa, Bah? Haji Rasidi. Jadi dia mau datang kemari? Jadi dia mau.
Ajak istri sama anaknya. Tadi Abah bilang kita kagak ada acara hari ini. Jadi bagaimana dong pengajiannya? Jadi.
Acara pengajian di kampung sebelah kita.
Kita juga kagak mau ngecewain calon besan.
Abah nih makin pinter aja ngambil keputusan.
Lagi kan jarang-jarang anggota dewan datang ke rumah kita.
Siapa tahu dia bakal ngerombak rumah kita.
Pakai uang rakyat.
Kagak. Gua kagak mau makan uang rakyat.
Itu kan kagak sengaja mi.
Lagian niat gue udah bener.
Tapi ujung ujungnya kagak bener.
Makanya bang, pikirin bagaimana caranya si Rum tuh bisa jadi mantunya Haji Rasidi.
Gua juga kadang bingung, Mi.
Gua udah mau jodohin anak kita sama anak Haji Rasidi.
Gimana dengan babe lu?
Kalau Rumana minta perlindungan dengan dia, habis deh kita.
Yaudah ntar Umi yang ngomong sama Mbak Be.
Insya Allah, Umi coba dulu, siapa tahu bisa.
Yang penting bagaimana caranya kalau Rumana itu bisa jadi mantunya Rashidi.
Nah, kita bakalan terangkap, Bah.
Terus orang bilang mantunya anggota.
Apa kagak keren tuh kedengerannya.
Be, be. Itu bukannya Rumana, Be?
Itu tadi yang lagi mau nyebrang.
Ah, lu salah lihat kali.
Masa saya salah lihat, Be? Itu pasti Rumana.
Mat, perempuan itu kalau pakai jilbab di mana-mana sama.
Tampangnya serupa dah.
Bu, lihat nggak tuh Rumana tadi?
Ah, mak lu nggak mungkin lihat.
Mana gak ada siapa-siapa.
Nah, yang dipelototin cuman game.
HP bukannya buat ngaji, buat jikir.
Supaya urusan anak kita lancar.
Ini mah Pokemon aja yang dipijitin.
Sebenarnya gini, Pak Haji.
Kita datang ke sini.
Yang pertama adalah.
Ya, untuk silaturahmi.
Supaya kita, keluarga kita lebih dekat.
Yang kedua kita mau ngomongin soal kelanjutan.
Omongan kita tempo hari.
Kok nggak kelihatan?
Oh iya, Pak Haji lupa.
Rumana tuh kebetulan ada keperluan sedikit.
Yang tadi kita ketemu di jalan.
Tadi kalau nggak salah kita ngelihat Rumana.
Lagi jalan sama.
Itu siapa ya?
Rumana belum punya cowok.
Tapi kalau temen dia banyak.
Temennya ada yang cewek, ada yang cowok.
Ya, anak muda zaman sekarang.
Rumana itu memang anaknya gak suka pacaran.
Nah, Rahmadi SH.
Harus percaya sama Umi.
Bah, Abah yakin nggak?
Kalau Rahmadi Esa itu ngeliat si Rumana jalan sama si Robi.
Lu tau dari mana, Mi?
Ngeliat juga kagak. Ini.
Gimana sih, sok tau lu, Mi.
Si Rumana mau jalan.
Kalau nggak sama si Robi.
Dia tuh udah ngebohong sama kita.
Dia bilang cari buku.
Dia ketemuan sama si Robi.
Habis ketemuan lo ya sama si Robi?
Nggak usah ngeles deh lo.
Ada yang ngelapor sama Umi sama Abah.
Kate Rahmadi SH.
Calon suami apaan sih, Umi?
Ya tapi kan Rum udah bilang, Umi.
Rum gak mau dijodohin sama Rahmadi.
Abah sama Umi sengaja nyariin jodoh buat lu biar masa depan lu jelas.
Kagak kebelangsa entar-entarnya.
Kagak ada apa-apanya.
Abah, tapi Rum tuh gak cinta sama Rahmadi.
Soal cinta itu bisa berlanjut nanti.
Terserah deh kalau Umi sama Abah terus-terusan maksa.
Kalau kayak gini terus, Abah.
Mendingan Rum pergi aja dari rumah ini.
Rum mau tinggal aja di rumahnya Ki Daud.
mah bapak umi
mah bapak umi
gantung bapak umi

umi makasih ya
Aku.